Imut dan menggemaskan.
Kopi berhiaskan latte tiga dimensi ini tampil cantik ya.
Seni latte tiga dimensi disajikan bersama secangkir latte atau campuran espresso atau kopi dan susu.
Nah, untuk membentuk gambar tiga dimensi pada permukaannya, foam atau busa susu segarlah yang digunakan.
Jika tak memiliki mesin steamer yang biasa digunakan oleh barista di kedai kopi, Anda bisa menggunakan alat pengocok susu manual.
Tapi ingat tips berikut ini ya.
Biar nggak gagal dalam membentuk ya sebenarnya lebih kayak teknik buat nyandokin si foamnya sendiri sih.
Jadi kayak waktu ngambil foamnya, waktu lagi frothing susunya, jadi kayak ketika foamnya terlalu kasar atau terlalu bubbling, itu juga impact ke daya tahan si foam 3D-nya sendiri.
Suhu sendiri ya sebenarnya ideal untuk coffee roasting sendiri paling 60-70 derajat Celcius sih.
Dengan busa susu, Anda bisa berkreasi membentuk apa pun.
Bentuk hewan biasanya lebih mudah.
Mulailah dari bentuk kepala dengan menyendok gumpalan busa susu lebih banyak.
Kemudian telinga dengan gumpalan yang kecil.
Nah, sama halnya dengan melukis.
Torehkan bagian lainnya seperti mata dan bibir dengan menggunakan espresso.
Semakin pekat kopi, maka warnanya semakin tajam.
Selain etching pen yang biasa digunakan untuk menggambar latte dua dimensi, Anda bisa menggunakan tusuk gigi untuk menghiasnya.
Beda banget ya.
Ini saya tadi niatnya mau bikin panda, tapi ternyata jadinya kacau. Bentuknya entah bentuk apa.
Ternyata yang harus diingat adalah kita harus menjaga kondisi foam ini tetap kering dan kadar airnya sedikit.
Karena semakin sedikit akan semakin kaku dan lebih mudah dibentuk.
Tak hanya kopi, seni latte tiga dimensi juga bisa diaplikasikan pada jenis minuman lain baik hangat maupun dingin selama teksturnya menyerupai latte.
Terhibur sih karena di latihan kan yang disajiinnya gambarnya lucu-lucu.
Jadi kayak kita tuh gemes sendiri.
Bikin mood jadi lebih bangkit lah.
Tak sekadar rasa, secangkir kopi dengan seni latte tiga dimensi juga mementingkan estetika.
Latte tiga dimensi bisa tampil dengan aneka varian warna.
Busa susu yang telah dibentuk diwarnai campuran busa susu dan pewarna makanan dengan menggunakan kuas.
Ada teknik khusus agar garis maupun titik untuk menghiasnya tetap utuh saat ditorehkan.
Kita campurnya karamel sih Kak, untuk warna makanannya.
Campur karamel, begitu kita aduk.
Untuk badan si bodinya kita nggak pakai karamel, supaya amannya kita tambahin foam, Kak.
Jadi dia tambah font tetap utuh untuk si gambarnya ini.
Jadi kalau untuk pewarnanya atau bagian yang di list-listnya aja itu kita pakai karamel.
Sajian kopi berhiaskan seni latte tiga dimensi berbentuk beruang dan gajah ini menggemaskan ya.
Bagaimana? Tertarik untuk mencoba?
Sebelum menjajal seni latte tiga dimensi,
Pastikan Anda membuat foam atau busa susu sebaik mungkin ya.
Semakin sedikit kadar air pada busa susu, bentuk latte tiga dimensinya akan semakin lama mencair.